Musibah longsor menimpa permukiman warga.
Di Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan pada hari kemarin.
Akibat longsor, sebuah patane atau kuburan Toraja nyaris tertimbun.
Sehingga warga mengevakuasi jenazah dengan melewati jalan berlumpur.
Warga Desa Talangsura, Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan, Minggu siang,
Berupaya mengevakuasi satu jenazah dari Patane atau kuburan Toraja.
Yang kondisinya saat ini terancam ambruk.
Bangunan nyaris roboh tertimpa pohon dan material tanah.
dari arah perbukitan akibat longsor.
Kemudian dipindahkan warga ke patane lain.
Yang posisinya tak jauh dari lokasi kejadian.
Hal tersebut dilakukan karena kondisi kuburan di sekitar lokasi saat ini.
Terancam tertimpa bebatuan dan tanah dari arah perbukitan.
Di wilayah Kelurahan Talangsura yang sempat diabadikan warga.
Terlihat jelas batu berukuran besar bercampur tanah.
Meluncur dari arah perbukitan.
Akibat longsor, sebanyak 3 unit rumah rusak parah.
Dan 124 kepala keluarga mengungsi ke sejumlah tempat yang dianggap aman.
Ini baru yang terdaftar di sini sekitar kurang lebih 35 KK.
Dan ada beberapa masyarakat yang berada di luar lingkungan.
Ada yang ke Kecamatan Rantebua.
Ada yang ke Kecamatan Kelurahan Bokin,
Lembang Isongkalua di Kecamatan Buntao juga.
Para pengungsi kini membutuhkan bantuan.
Terutama makanan dan pasokan air bersih.
Warga juga meminta aliran listrik dipulihkan segera.
Sebab sejak beberapa hari jaringan listrik di wilayah tersebut padam. Amran Amir,